Berlokasi di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan,
Ada salah satu kios yang menjual roti panggang kekinian dengan varian gurih dan manis.
Harganya pun mulai dari Rp12.000.
Yuk kita cobain.
Sarapan dengan roti ini bisa menjadi salah satu pilihan yang simpel dan tidak menguras waktu ya.
Cukup dengan mengoles dengan mentega atau selai saja.
Sudah bisa langsung dimakan dan bahkan bisa mengganjal perut hingga siang hari.
Nah, di liputan ragam kuliner kali ini,
Saya akan mengajak Anda untuk mencoba sarapan dengan roti.
Namun bukan roti biasa, tapi roti yang sedang viral dan juga kekinian.
Ini salah satunya ya, kita coba.
Pertama, ada beef patty spicy barbecue seharga Rp27.000 per porsi.
Ini adalah roti panggang yang dioleskan mentega dengan isian daging sapi patty.
Telur dadar, keju, kol, mayo, saus sambal, dan mayones.
Saya cobain yang savory atau gurih, isiannya banyak.
Dia ada petinya, ada telurnya, kemudian juga dari rotinya sendiri.
Ini lembut, digigit lembut, tapi karena ini roti panggang jadi masih
Rasa-rasa garingnya sedikit gitu, pas banget.
Kemasannya pun inovatif.
Tidak perlu memegang roti langsung dengan tangan.
Sehingga menjadi lebih praktis dan higienis.
Waktu itu kalau dipikir mau bikin apa.
Emang mau bikin makanan yang benar-benar bisa dimakan kapan aja.
Kalau yang roti panggang varian manis kayak ini nih.
Disajikan dengan olesan mentega.
Srikaya, dan juga kental manis.
Dijual seharga Rp14.000.
Siapa yang mulai tergiur?
Roti srikaya ini terlihat ya, isinya ini cukup banyak.
Nah, walaupun dia masuk kategori roti manis,
Tapi rasanya itu manisnya masih pas.
Karena memang ada rasa gurih-gurihnya dari campuran menteganya.
Toko roti panggang atau toast yang baru dibuka tahun ini.
Biasanya mulai buka dari jam 8 pagi.
Sehingga cocok untuk menjadi tempat sarapan.
Pas banget ya, porsinya pas, ininya rasanya juga enggak yang.
Pokoknya untuk sarapan oke banget.
Pilihan roti kekinian lainnya untuk sarapan.
Let's Talk, cabang Cijantung di Jakarta Timur.
Tempat outdoor seperti ini juga cocok untuk sarapan sambil bersantai.
Untuk pilihannya pun beragam.
Seperti roti panggang dan goreng dengan varian gurih atau manis.
Harganya mulai dari 18.000 hingga Rp35.000.
Nah, waktunya icip-icip.
Pertama ada roti panggang chicken mentai seharga Rp28.000.
Roti dengan mentega yang dipanggang berisi daging ayam patty, telur dadar,
Serta diberi saus mentai dan mayones.
Kemudian untuk varian manisnya ada cheese red velvet seharga Rp23.000.
Roti panggang berukuran panjang ini disajikan dengan olesan mentega.
Selai keju, dan red velvet bubuk.
Kemudian dipotong menjadi beberapa bagian sehingga mempermudah saat dikonsumsi.
Sebagai informasi, roti mengandung karbohidrat yang dapat memberikan energi di pagi hari.
Jika dibandingkan sarapan dengan nasi, sebenarnya sama-sama bermanfaat sebagai sumber karbohidrat.
Namun menurut ahli gizi.
Gita Kartika tetap bergantung pada jenis roti atau nasi yang dipilih serta isian atau makanan pendampingnya.
Beberapa jenis roti seperti roti gandum memiliki serat yang lebih tinggi dibandingkan roti putih biasa.
Nah, untuk zat gizi mikronya, roti itu mengandung vitamin B, vitamin B kompleks, zat besi, magnesium, dan selenium, serta vitamin dan mineral lainnya.
Gita pun menyarankan untuk mengombinasikan sarapan karbohidrat dengan sumber protein dan serat lain.
Hal ini agar menu sarapan menjadi sehat serta padat gizi sehingga kita dapat lebih maksimal menjalani hari.
Syifa Hanifah, Akun Coro, Septiadi Pradana, Jakarta.